Aparat kepolisian Resort Magelang Kota dibantu tim dari Polda Jawa Tengah terus memburu pelaku penembakan misterius yang mengakibatkan 9 warga luka.
Dari hasil penyelidikan sementara, proyektil yang digunakan oleh meneror warga adalah peluru senapan angin.
Aparat kepolisian daerah Jawa Tengah membantu kepolisian Resort Magelang Kota untuk mengungkap rentetan penembakan di kota itu.
Mereka membagi personilnya menjadi 7 tim untuk memburu penembaknya.
Kapolres Magelang Kota masih belum mengetahui secara pasti senjata yang digunakan pelaku.
Namun dari proyektil yang ditemukan, kemungkinan besar adalah peluru dari senapan angin.
Kepolisian Resor Magelang Kota mengaku lambatnya laporan korban dan minimnya sarana CCTV menjadi kendala pengungkapan kasus dan penangkapan pelaku teror penembakan misterius yang terjadi di sejumlah tempat di Magelang.
Untuk itu polisi kembali memeriksa sejumlah korban penembakan misterius di Mapolres Magelang Kota.
Belum tertangkapnya pelaku teror penembakan membuat aparat kepolisian Resort Magelang Kota terus bekerja keras untuk memburu pelaku agar kasus tersebut segera terungkap.
Lamanya pengungkapan kasus teror penembakan yang mengakibatkan 9 warga terluka tersebut dikarenakan beberapa kendala, seperti lambatnya laporan korban dan minimnya kamera pengawas di lokasi kejadian.
Kendalanya yang tadi awal itu dari mulai kendala kenapa ke masyarakat tidak lapor.
Lapor itu menjadikan.
Berlamanya waktu penambahan korban dan tindakan kepolisian otomatis untuk mengungkap ini.
Itu yang pertama. Yang kedua, di tempat itu memang belum ada prasarana seperti CCTV yang baik.
Pada Selasa malam, Mapolres Magelang Kota kembali memeriksa 9 korban penembakan misterius.
Pemeriksaan dilakukan untuk menggali keterangan dari para korban agar bisa memastikan ciri-ciri pelaku.
Keterangan tersebut nantinya akan dicocokkan dengan keterangan saksi lain maupun dari bukti-bukti yang didapat kepolisian.
Melengkapi data-data penyelidikan selanjutnya.
Hasil dari penyelidikan sementara, polisi telah mengantongi ciri-ciri pelaku.
Namun belum bersedia menyampaikan secara pasti siapa pelaku aksi teror penembakan tersebut.
Korban sebenarnya sebagian besar sudah diambil keterangannya.
Tetapi mungkin ada yang perlu di cross check lagi dari korban.
Jadi tidak harus korban ini kan orang yang harus kita lindungi ya.
Dan dari perlindungan itu otomatis saya juga membutuhkan keterangan.
Keterangan yang fakta daripada korban ini yang bisa menjadi pegangan atau menjadi informasi baik.
Bagus buat kasus penyelidikan ini supaya lebih terfokus kepada satu arah yang kita harapkan bisa kita ungkap.
Penembakan terjadi di malam hari dan terjadi di tiga lokasi.
Yakni Jalan Pemuda, Jalan Ikhlas, dan Jalan Tidar, Kota Magelang.
Teror penembakan ini sudah berlangsung sejak awal April.
Belum ada laporan korban jiwa dalam teror penembakan tersebut.
Mayoritas korban penembakan adalah perempuan.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.